Hingga 1 Mei, setidaknya 949 warga negara Indonesia telah dievakuasi dari Sudan.
Proses evakuasi kini memasuki tahap keempat dan dilakukan melalui tiga negara yang berbeda.
Yaitu Jeddah, Arab Saudi, Mesir, dan Persatuan Emirat Arab.
Warga negara Indonesia yang dievakuasi dari Sudan.
Terdiri dari 930 WNI yang dievakuasi melalui Jeddah.
Orang melalui Mesir dan 6 orang dievakuasi via Persatuan Emirat Arab.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengungkapkan saat ini masih banyak negara.
Yang belum mampu mengevakuasi warga negaranya.
Adapun evakuasi WNI tahap keempat sebanyak 100 orang.
Dijadwalkan tiba di Jakarta pada tanggal 2 Mei.
Sedangkan total WNI yang telah dipulangkan ke Indonesia.

Mereka dipulangkan dalam tiga tahap.
Tahap pertama 385 orang tiba pada 28 April dengan Garuda Indonesia.
Tahap kedua 363 orang tiba 30 April dengan Garuda Indonesia.
Tahap ketiga 75 orang yang tiba 1 Mei dengan pesawat TNI Angkatan Udara.
WNI mengatur kepulangannya secara mandiri.
Selanjutnya pemulangan tahap keempat.
Dijadwalkan tiba di Jakarta 2 Mei dengan Garuda Indonesia.
Rencananya sebanyak 100 evakuees.